Terima kasih Anda masih bersama kami.
Polisi menggerebek belasan remaja yang sedang berpesta minuman keras di Stadion Semeru Rabu malam.
Dari penggerebekan, polisi mengamankan 3 botol minuman alkohol serta obat stamina yang diduga untuk campuran miras oplosan.
Belasan remaja yang sedang berpesta minuman keras di Stadion Semeru ini tak berkutik.
Saat Satuan Sabara Polres Lumajang menggerebek lokasi pesta miras mereka.
Dalam razia ini, seorang remaja berhasil diamankan setelah berusaha kabur saat petugas datang.
Petugas langsung memeriksa satu persatu remaja untuk mengantisipasi barang bukti berupa senjata tajam dan narkoba.
Saat diperiksa, sebagian besar dari remaja dalam pengaruh minuman beralkohol.
Dalam razia ini, selain miras oplosan, petugas juga menyita sejumlah botol alkohol 70%.
Serta obat-obatan yang diduga.
Sebagai bahan miras oplosan.
Penggerebekan dilakukan untuk menekan angka kriminal yang dilakukan para remaja jelang perayaan Tahun Baru.
Jadi minuman keras itu kalau di Lumajang itu istilahnya dikenal Milo.
Itu bahannya terdiri dari alkohol, terus minuman suplemen lainnya.
Setelah itu dicampur terus diminum.
Belasan remaja kemudian diberi sanksi push up dan diminta untuk membuat surat pernyataan tidak akan melakukan pesta minuman keras lagi.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.